Agak sengaja gue liat lo jalan berdua sama si Imron.
Oh, seperti itu.
Emang gue udah tua.
Ngapain kok ngintip orang jalan berdua?
Kalau motor yang nggak jadi dibeli gimana?
Semoga jadi dibeli ya, Bang.
Kalau udah mau motor abang.
Motor saya kagak dijual, Bang.
Motor saya kagak dijual.
Udah dah, gini aja dah.
Abang lihat aja dulu barangnya.
Bisa, rumah saya di Jalan Raya Bebek 9, nomor 71.
Terima kasih udah meluluhkan hati Bang Ojak.
jangan lama lama aja kaulah
Kamu lama ya nunggunya?
Kan motornya kagak kotor.
Dicuci aja biar nanti kalau mau dilihat Mas Romeo udah kinclong.
Gua aja yang nyuci sini deh.
Loh, kok kita lewat sini?
Sekali-kali lewat sini boleh dong.
Terima kasih, Kakak.
Assalamualaikum, Bang Ojak.
Alhamdulillah ada di rumah.
Saya ke depan yuk.
Aduh, maaf Pak Sofyan.
Nunggu calon penumpang.
Bukan, nih yang beli motor.
Ini dulu motor warisannya Bebe Bang Ojak kan ya?
Mau dijual berapa?
Menurut pengamatan saya, ini kalau motor antik begini nih tawarin aja 20 juta.
Siapa tahu orangnya mau.
Orang ya kalau benar-benar penggemar motor antik sejati, harga nggak jadi masalah.
Oh iya, bener juga ya Pak Sofyan.
Ini antar saya ke depan dulu yuk.
Awas Pak Sofyan.
Kakak Pur, kok kita malah berhenti di sini sih?
Ah, Kak Pur kok malah diem aja.
Lagi mengeningkan cipta ya?
Pak, pak, pak, pak, pak.
Boleh nanya, Pak?
Rumah Bang Ojak yang pakai motor antik warna hijau di mana ya, Pak?
Rawa Bebek 9, nomor 71.
Ya itu mas saya udah tahu, Pak. Saya nanya arahnya.
Assalamualaikum, Mae.
Waalaikumsalam, Bang Haji.
Mau ke rumah anak.
Situ dari mana mau ke mana?
Dari habis ngaji mau ke rumah anak.
Tunggu apa? Kita kan searah ini.
Oh, seperti itu.
bareng banget ya ini
lihat ini terserah eva
isn't ternyata ketawa tadi yang buka baptu waktu rush d
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Romeo ya? Iya, Bang. Iya. Wah.
Gimana, boleh dilihat dulu motornya, Bang?
Silakan, silakan lihat aja.
Ini sebelah sini mungkin masih orisinil nih, Bang.
Sih bagus ya.
Gimana nih kita jadi deal di angka 10 kan, Mas?
Harganya saya naikin jadi 20 juta.
Wah, nggak bisa turun lagi, Bang.
Aduh, ya udah deh kalau gitu saya pikir pikir dulu, Bang.
Oh gitu, ya deh boleh.
Tapi pikir-pikirnya jangan lama-lama ya, Bang.
Soalnya banyak yang minat di motor.
Ya, saya tahu kok.
Ya udah, kalau gitu saya pergi dulu.
Tadi siapa, Bang?
Bang Romeo yang mau beli motor kita.
Kok motornya nggak dibawa? Kan udah dibeli.
Harganya abang naikin jadi 20 juta.
Ya abang, kalau ketinggian ntar malah gak jadi.
Kapan-kapan kalau ada pengajian lagi.
Minat banget Bang Patar. Cuman pas saya naikin harga jadi 20 juta, kayaknya dia ragu.
Merupakan strategi.
Insya Allah Bang Patar, saya mah kagak bakalan lupa sama jasa Bang Patar.
Alamak, senang sekali aku mendengarnya.
Berapa komisiku?
Terserah Bang Patar mau berapa piring di Pomumun.
Dari mana, Be?
Gue dari rumah Haji Sodik.
Kagak sengaja gue lihat lo jalan berdua sama si Imron.
Oh, seperti itu.
Emang gue udah tua.
Ngapain kok ngintip orang jalan berdua?
Bang, kalau motor yang nggak jadi dibeli gimana?
Semoga jadi dibeli ya, Bang.
Kalau kata Bang Patar sih, ini orang kalau udah mau motor abang, berapa aja dibayarin.

Oh, seperti itu.
Jangan lupa ntar beliin emak mukena sama kerudung baru ya.
Iya, Mak, Tati juga mau beli lemari baru.
Motor warisan mau lo jual?
Itu kan kenang-kenangan dari babe lu buat lu.
Ya kalau ada yang mau beli lebih mahal, harganya tinggi, kenapa kagak?
Pur, kenapa lu? Patah hati lagi?
Saya cuma lagi galau.
Kalau pakai di sini.
Eh, gua mau dagang.
Lihat muka lu, yang ada pelanggan gue pada kabur semua.
Iya, Bang Rome.
Ya udah dah.
Kalau emang dananya cuma ada segitu.
Saya tunggu ntar sore ya.
Ya. Jadi.
kalo emang dananya cuma ada segitu
Ngapain lu?
Mau ketemu.
Anin.
Gak ada.
Eh, mau ke mana lu?
ini tuh dua puluh juta
gue pasti tanya
Dulu ke parkirannya si Udin.
Aduh, aduh.
Ampun nyak, maaf.
Pala gua diketok helm.